Kalau Bapak mau ke sana, kudu pakai kendaraan, Pak. Kalau yang deket-deket.
Di sini klinik kek, puskesmas kek, ada nggak, Om? Sebetulnya.
Ya ada sih, Pak. Cuman ya itu, rumah sakitnya angker, Pak.
Iya. Irit listrik kali ya? Aduh, gimana nih? Tenang sayang. Ntar keburu brojol lagi.
Eh Adam, kamu mau ngapain?
Aduh, pakai nyebur segitu nggak sabarnya. Aduh, Adam, pakai nyemplung segala lagi. Nanti ikan-ikannya pada kabur tahu. Adam, kamu mau ngapain?
Kalau kamu nyemplung ke sana.
Ikannya pada ketakutan atau nggak mau main di sini.
Ada ikan paus, katanya gitu.
Naik, naik, naik ah.
Iya, Adam, cepetan naik.
Ntar ikannya pada kabur lagi gara-gara kamu.
Sendiri naiknya minta ditolongin.
Paling nggak mah 50 kilo ada kamu ini.
Satu, dua, tiga. Ah.
Dam, besok diet ya.
Kita mainin yuk.
Di sini bosen ngantuk.
Iya bener, aku juga ngantuk, bosen banget.
Pak RT, aku sama Adam main dulu ya.
Jangan jauh-jauh mainnya.
ada aku balutnya
Itu kan suaranya Adam.
Kalian tunggu di sini.
Gak ada apa-apa.
Ah, ini salah lihat kali.
Ayo kita bawa ke rumah sakit.
Rumah sakit dekat sini ya?
Bel, gimana nih Bel?
Nah,
Pak, Pak, Pak, Pak.
Numpang tanya, di sini rumah sakit di mana, Pak?
Masih jauh, Pak.
Kurang lebih 1 jam lagi dari sini.
Kalau Bapak mau ke sana,
Kudu pakai kendaraan, Pak.
Kalau yang deket-deket di sini.
Klinik kek, puskesmas kek, ada nggak, Om?
Sebetulnya ada sih, Pak.
cuma ya itu rumah sakitnya angker pak
Rumah sakitnya angker, Pak.
rumah sakitnya angker pak
rumah sakitnya angker pak
Eh.
Udah gak apa-apa, Pak RT.
Yang penting Rafa selamat.
Kita harus ke sana sekarang.
Cepetan, yang penting Rafa selamat.
di sebelah mana lah nggak apa apa lah
berhantu juga yang penting anak saya selamat
Sebelah mana?
Ya, makasih, Pak ya.
Rumah sakit sepi amat ya.
Kayak udah tutup.
Nggak ada orang sama sekali.
Kumaha ieu teh atuh?
Ini sepi banget ya.
Harusnya kan biasanya suka ada suster mondar mandir, dokter.
Ini gimana ini ada pasien begini urgent?
Rumah sakitnya serem.
Dam, jangan mikir macem-macem deh.
Pasti di sini tuh nggak bakalan ada apa-apa.
Setan.

udah sana cik gak apa apa
Ngapain masih berdiri di situ?
Mau pasiennya selamat?
Mau selamat.
Galak amat ya.
Tolong Bapak tunggu di luar.
Sebentar lagi dokter akan memeriksa pasien.
Kok kayak di rumah sakit?
Padahal nggak hujan.
Suster, aku mau.
Rafa sayang, buka matanya.